Rame juga ya pameran otomotif IIMS 2023 ini.
Nah, memang IIMS 2023 udah resmi dibuka sejak tanggal 16 Februari 2023.
Dan totalnya ada 45 brand otomotif yang berpartisipasi kali ini.
Kira-kira nih, brand otomotif apa aja sih yang mengeluarkan produk-produk terbaru di IIMS 2022?
Dan bisa dilihat sama pengunjung ketika datang ke arena JIExpo.
Ada Suzuki Grand Vitara.
Nama Grand Vitara udah nggak asing lagi di dunia otomotif Indonesia.
Karena mobil ini punya sejarah panjang di tahun 90-an sampai dengan 2000-an.
Bahkan generasi terakhirnya dijual di tahun 2018 lalu.
Kini Suzuki Grand Vitara udah ganti tampang, gaya, ukuran mesin, dan lain-lainnya.
Beda deh sama generasi yang terakhir.
Karena sekarang mobil ini udah dibekali mesin 1500 cc mild hybrid.
Oleh karena itu, Grand Vitara nantinya akan bersaing dengan compact SUV lain yang ada di Indonesia.
Kayak Hyundai Creta, Honda HR-V, Kia Seltos.
Dan juga Wuling Alphard.
Kalau dulu, Grand Vitara jadi incerannya om-om nih.
Kalau sekarang mungkin incerannya anak muda ataupun kaum bunda.
Menyusul Suzuki Grand Vitara.
Brand otomotif asal Tiongkok yakni Wuling.
Juga menghadirkan produk terbaru mereka yang akan bermain di kelas yang sama dengan Grand Vitara.
HRV, Creta, dan juga Seltos.
Posisi Alves akan berada satu tingkat di bawah Wuling Almaz.
Dan ini menjadi satu-satunya mobil compact SUV yang dijual di bawah 300 juta rupiah.
Sekaligus menjadikan mobil compact SUV yang paling terjangkau di antara lainnya.
Selanjutnya ada MG4 EV.
Di mana brand asal Inggris ini memperkenalkan mobil listrik pertama mereka di Indonesia lewat pameran IIMS 2019.
MG4 EV dibekali baterai listrik sebesar 51 kWh.
Yang diklaim bisa menempuh jarak sejauh 350 sampai dengan 420 km dalam satu kali pengisian baterai secara penuh.
Brand otomotif asal Indonesia.
Kembali hadir di tengah-tengah masyarakat, kali ini lewat pameran IIMS 2023.
SMK punya mobil listrik yang namanya Bima EV.
Ada dua tipe.
Yang pertama kargo.
Yang kedua, sebelah saya.
Ini khusus untuk penumpang.
Mobil ini punya dimensi yang gede banget.
Jadi pemain bola atau klub sepak bola bisa nih punya ginian.
Bisa tutup sendiri kayak premium MPV.
Di antara mobil-mobil yang dipamerkan di IIMS 2021,
Ini menjadi satu-satunya mobil konsep dengan desain futuristik yang bisa dilihat pengunjung ketika datang ke sini.
Digadang-gadang, mobil XFC konsep ini bakal jadi calon penantang kuat di kelas.
Ataupun di segmen compact SUV yang sudah ada Hyundai Creta, lalu ada Honda HR-V,
Kia Seltos, dan juga Suzuki Grand Vitara. Sampailah sudah kita di mobil terakhir yang dipamerkan di
IIMS 2023. Di belakang saya bisa lihat ada brand yang punya sejarah panjang dan juga melegenda.
Dalam ajang balap rally dunia, apalagi kalau bukan Subaru WRX. Menariknya, di IIMS 2023, brand asal
Negeri Sakura ini menghadirkan dua varian sekaligus dari WRX, yaitu WRX Sedan dan juga WRX versi wagon.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.